TNI Angkatan Laut hingga kini masih menunggu perintah operasi penyelamatan sandera di Filipina.
Ya, meski demikian, TNI Angkatan Laut tetap disiagakan untuk mengantisipasi kemungkinan terburuk.
Selain kapal perang yang bersiap di perairan Tarakan,
TNI Angkatan Laut juga menyiapkan Brigade Pasukan Pendarat Marinir.
Sejumlah tank meriam hingga pasukan khusus disiagakan di Markas Marinir Cilandak, Jakarta.
Tetapi keputusan penggunaan kekuatan militer tetap berada di tangan Presiden serta Panglima TNI.
Dan 6 kapal perang milik TNI Angkatan Laut sudah merapat di dermaga Mamburungan Tarakan, Kalimantan Utara.
Seluruh prajurit yang bertugas di kapal siap menjalankan misi pembebasan 10 warga negara Indonesia yang disandra kelompok Abu Sayyaf.
KRI Ajak semula bertugas di perairan Ambalat.
Kapal ini juga digunakan untuk latihan gabungan pasukan pemukul reaksi cepat beberapa waktu lalu.
KRI Ajak siap bergeser ke wilayah perbatasan untuk misi pembebasan warga negara Indonesia.
Yang disandera kelompok Abu Sayyaf.
Jika ada perintah resmi dari pemerintah Indonesia.
Saat ini pemerintah Filipina belum memberi izin ke militer Indonesia untuk melakukan operasi militer.
KRI Ajab selama melaksanakan tugas operasi Benteng Ambalat ini.
Sudah sangat-sangat siap dengan kondisi teknis yang ada.
Apabila sewaktu-waktu diperintahkan oleh pimpinan tertinggi kami dalam hal ini Panglima TNI.
Untuk melaksanakan tugas tersebut, seluruh prajurit KRI Ajak beserta KRI Ajak siap melaksanakan tugas.